Terima kasih Anda masih bersama kami di Political Show. Ini perdebatannya keras sekali ini, perdebatannya seru sekali. Saya ingin tanya lagi.
Oh, belum, belum, belum.
Oke, setelah ini. Enggak, tapi.
Tadi di break keras sekali saya bilang, makanya harus ditunjukkan dong.
Bagaimana kemudian Golkar kan terkenal dulu sering ya ada di setgab koalisinya Pak SBY, kemudian banyak berbeda sikap, jadi mendayung di dua karang.
Nah, ini Nasdem sedang di satu sisi tetap loyal kepada Pak Jokowi, kepada koalisinya, tapi di sisi lain mempersiapkan diri untuk kontestasi dengan dua partai yang disebut oposisi tadi.
Golkar merasa bahwa stabilitas koalisi bisa terganggu nggak sih bang?
Pertama mesti dipahami, koalisi yang ada sekarang itu koalisi per periode.
Tidak seperti di Malaysia misalnya ya.
Koalisi itu sepanjang zaman selama dia berkoalisi.
Kalau kita koalisinya per periode.
Koalisi yang ada sekarang koalisi 5 tahun.
Yaitu mendukung Pak Jokowi.
calon presiden kemudian menjadi presiden
Dan mendukung semua programnya berkaitan dengan.
Visi misinya pada waktu dia menjadi calon presiden itu.
Itu adalah kewajiban.
Daripada partai untuk mendukung itu.
Untuk 2009 itu lain lagi.
Nggak ada lagi hubungannya dengan koalisi yang ada sekarang.
Jadi nggak masalah buat Golkar.
ketika kemudian nasdem bersikap seperti itu
Konstitusi kita mengatakan begitu.
Diajukan oleh partai politik atau gabungan partai politik.
Dalam rumah Indonesia ada kamar-kamar.
Nah, ketika kamar-kamar berbicara untuk the next-nya.
Tidak boleh dicampur oleh presiden.
Itu ranahnya daripada partai politik.
Sesuai dengan konstitusi.
Konstitusi kita mengatakan bahwa kita tidak mengenal namanya oposisi.
Sering juga biasa.
Menyampaikan kritik konstruktif.
Bukan kritik yang tidak konstruktif.
Tapi di periodenya Pak Jokowi ini.
Golkar nggak pernah memberikan kritik.
Kritik itu ada dua.
Ada yang diketahui publik, ada yang tidak.
Nah, mungkin di sini berbeda.
Sama di zaman Orde Baru.
Bukan berarti tidak ada kritik sama Pak Harto.
Saya anggota DPR zaman Orde Baru ya itu.
Kita waktu itu kalau kritik kepada

Biasa.
Tapi tidak di publik seperti sekarang gitu.
Tapi kritik itu ada.
Bukan tidak ada.
Pak Erlangga juga sering ketemu presiden.
Biasa ketemu presiden.
Menyampaikan sarang-sarang beliau apa.
Itu hal yang biasa.
Tapi tidak di publik.
Ada yang harus di publik, ada yang tidak gitu.
Oleh karena itu.
Sekarang menurut saya tidak ada keretakan koalisi pendukung Pak Jokowi.
Sama sekali tidak ada.
Semua kebijakan Bapak Presiden sekarang.
Didukung oleh semua koalisi.
Tanpa kecuali. Meskipun ada ketegangan hubungan antara
Dengan Nasdem ini.
Saya juga tidak melihat ketegangan.
Itu kan hanya ada Pak apa namanya Pak Hasto.
Kemudian sudah itu kan tidak berlanjut.
Yang dikatakan ketegangan.
Kalau ini dua partai ini.
Itu tegang terus.
Itu ya. Ini tidak sebetulnya. Itu.
Itu hanya apa namanya letupan-letupan politik.
Dalam rangka mencerahkan demokrasi rakyat.
Melangkah itu tidak ada yang kami langgar.
Hukum, perundang undangan, konstitusi.
Nggak ada yang kami langgar.
Jadi hanya perbedaan ini aja.
Mungkin pilihan aja.
Intinya di situ perbedaan pilihan.
Nah, memang kalau ada yang mempersoalkan.
Ini adalah sesuatu yang baru.
Dalam sebuah perjalanan kita.
Tadi Mas Toto menyebut kasus PAN.
Itu saya kira agak beda ya.
Agak beda dengan kasus Nasdem ini.
Itu agak berbeda.
Persisnya seperti apa.
Karena Pak Jokowi pada saat itu maju kontestasi.
Ke depan saya kira memang harus ada aturan.
Kemudian kaitannya dengan.
Kita membangun koalisi baru.
Di luar kekuasaan misalnya.
Itu seperti apa?
Itu harus merubah Undang 45.
Itu artinya ini pekerjaan kita.
Jadi jangan sampai.
Yang sesungguhnya apa yang kami lakukan tidak salah.
Dengan narasi-narasi seolah.
Seolah olah kami itu di framing.
Kami tidak enggak apa.
Jangan langsung disebut siapa-siapa gitu.
Secara umum kan ada.
Seolah-olah Nasdem di framing.
Tidak menghormati fatsun dan segala macam.
Padahal tidak ada.
Karena kata Bang Nurdin Halid tadi.
Kita koalisi 5 tahunan per periode.
Untuk periode berikutnya.
Kan nggak mungkin dadakan.
Harus kita persiapkan sejak dini.
Dan pilihan koalisi kita itu siapa?
Itu kan tergantung kita.
Gak bisa kita dipaksa untuk dengan siapa dengan siapa.
Di situ saya kira.
Ini Mbak Nana sebelum ke.
Kalau tidak ada presidensial threshold itu.
Tidak begini keadaan sebetulnya.
harusnya jadi
Nol. Oke.
Itu menurut Bang Nurdin, jadi semuanya bisa nyalon.
Dan semua maju ya.
Semuanya bisa maju.
Oke, tapi saya mau tanya ke Bang Rifki.
Nasdem seolah olah merasa di framing.
Disalahkan kalau menyalahi fatsun politik itu.
Kenapa pertanyaannya ke dia?
Itu perasaannya Nasdem.
Oh, itu bahasanya Nasdem.
Yang jelas itu bukan dari kami.
Saya dengan Gus Coy ini baik.
Beliau senior.
Karena kan PDIP sejauh ini yang mengkritik.
tadi kan saya sudah katakan tidak ada keterangan
Perjuangan itu sekali lagi memberi kritik atas kinerja.
Dan kita tadi sudah bicara tentang konstruksi konstitusi.
Di mana presiden memiliki hak prerogatif kepada pembantu pembantunya.
Dan ketika menjadi pembantu pembantu.
Anda boleh dari partai politik.
Anda boleh dari tidak partai politik.
Anda boleh dari mana pun.
Kebetulan misalnya ketika yang dikritik itu dari partai tertentu.
Ya jangan nana provokasi lah.
Bahwa seolah-olah kita ini mendiskreditkan partai-partai. Itu tadi pernyataannya.
Pertanyaan tadi pernyataannya.
Juga bilang ke PDI.
Yang mengkritik selama ini PDI Perjuangan.
Kalau misalnya Nasdem tidak memilih jalan politik bersama dengan Demokrat dan PKS.
Dan tidak mencalonkan Anies Baswedan.
Apakah PDIP juga akan mengkritik kinerja menteri-menteri Nasdem seterbuka ini?
Kalau kita bicara konteks reshuffle.
PDI Perjuangan.
Akan terus bicara based on kinerja.
Dan karena itu mungkin hari ini kita bicara Menteri A, Menteri B.
Besok kita akan bicara Menteri C dan Menteri D.
Tapi ini udah berbulan-bulan PDIP cuma bicara dua menteri itu aja. Kebetulan ini.
kebetulan ini baru

Ini kan baru beberapa.
Menteri dari Golkar juga nggak dievaluasi sama PDIP.
Kadang-kadang kan wartawan juga yang memprovokasi pertanyaan.
Itu Menteri A, Menteri B bagaimana pendapat.
Kita nggak tahu.
Yang kemudian dimunculkan adalah pendapat.
Karena Menteri Golkar kinerjanya bagus, Pak Nana.
Yang kedua, kalau kita bicara konstitusi kita.
Partai politik dan atau gabungan partai politik.
Itu kan merupakan syarat untuk mengajukan calon presiden wakil presiden.
Ketika presiden dan wakil presiden dilantik.
Tidak ada satupun aturan tertulis sebetulnya.
Di dalam konstitusi dan peraturan perundang undangan kita.
Terkait dengan koalisi di dalam kabinet.
Tetapi kemudian kita memahami.
Bahwa koalisi di dalam kabinet.
Yang terdiri dari partai-partai politik pengusung presiden.
Gabungan-gabungan partai politik kalau dalam bahasa undang-undang.
Itu secara etik.
Secara etik mereka harus memiliki roadmap bersama.
Nah, kenapa ada itu, Bu Rifki?
Kalau tidak ada itu tidak ada seperti itu.
Itu yang menjebak sebetulnya.
Yang mengikat presiden.
Itu sudah selesai karena Mahkamah Konstitusi berkali-kali menolak.
Menolak permohonan itu. Saya belajar.
Maksud saya penyebabnya di situ.
Saya diajarkan oleh Bu Mega untuk jadi konstitusionalis, Bang.
Ada satu lagi nak.
Ini saya mau SOT-nya Pak Surya loh.
Saya belum selesai, Bang.
Oh ya, silakan.
Saya lanjut sedikit.
Nah, karena itu kemudian.
Karena tidak ada aturan hitam di atas putih dalam konstitusi dan undang undang.
Maka dasar dari kesepakatan dan kesepahaman itu.
Basically silaturahmi dan komunikasi.
Jadi kalau ada dinamika dan seterusnya.
Mari kita berkomunikasi.
Maksudnya PDI Perjuangan merasa ataupun berharap.
nasdem datang dulu
Nasdem datang dulu silaturahmi, sowan bilang bahwa kita ini mau. Tafsir-tafsir yang di bukan bukan
PDI Perjuangan, Golkar, Nasdem, ya kan, Gerindra, PKB, PAN semua.
Delapan partai politik yang ada di dalam koalisi ini wajibun hukumnya kalau bahasa.
Gus Coy itu.
Agar kemudian apa yang disampaikan oleh Bang Yunarto tadi.
Bahwa etika dalam berkoalisi di dalam pemerintahan itu tidak menimbulkan tafsir yang kurang positif.
Karena di dalam politik, ya kan. Nah, sedikit. Musuhnya musuhmu adalah Ya, Nah, Sebentar, sebentar. adalah temanmu kan. Oke.
Jadi kemudian apa namanya ini semua harus dicairkan dalam komunikasi.
Nah, menurut pandangan saya, kalau kita bicara lebih konkret apa yang dimaksud dengan fatsun dan etika tadi, ya ini aja.
Kalau saya dengan Gus Coy dan yang lain-lain lebih sering komunikasi, lebih sering silaturahmi.
Maksudnya mungkin Pak Surya diminta komunikasi sowan ke Teuku Umar, ketemu Bu Mega.
Silaturahmi dan komunikasi.
Tapi yang harus dipahami sedikit ini.
Sedikit saya mau nyinggung ini.
Ketika Nasdem mendeklarasikan Anies.
KIB sudah terbentuk, ada koalisi.
Maaf, Nasdem tidak diajak.
Di sini juga ada koalisi.
Nasdem nggak diajak.
Kira-kira begitulah ya.
Lah, Nasdem padahal mau punya capres ini. Kita punya.
Kita punya pertimbangan sendiri, kalkulasi sendiri.
Bisa dengan PDI Perjuangan.
Silaturahmi dan komunikasi kalau gitu.
Pdip sudah punya sendiri.
Koalisi terpaksa dong.
Kalau gitu. Sendiri kan? Koalisi udah terdesak berarti.
PDIP kan sudah punya sendiri.
Sudah memenuhi syarat.
Nasdem yang kurang.
Dengan siapa ya?
Tapi kenapa harus memilih berpisah dari PDI?
Kebetulan figur yang kami usung.
Yang kami pikirkan.
Cocok dengan dua partai ini.
Nah, di sini apa yang salah?
Tapi pernah nggak calonnya itu dikomunikasikan ke PDIP?
Yang kedua adalah.
Silaturahim sekarang udah dibangun.
Ya udah kita lanjutkan silaturahim.
Masih ada peluang.
Masih ada di depan.
masih ada peluang ya
Bicara soal silaturahim ini.
Safari politiknya Pak Surya Paloh.
Ini di tengah gonjang ganjing reshuffle.
Kemudian hubungan yang panas dingin dengan PDIP.
Pak Surya Paloh malah safari politik.
Kita dengarkan pernyataannya Pak Surya Paloh berikut ini.
Pertemuan dengan Bapak Presiden Jokowi itu.
Ada.
Dalam waktunya yang relatif seperti biasanya.
Cukup panjang kalau menurut saya untuk waktu seorang Bapak Presiden ya.
Lebih dari 1 jam 20 menit lebih ya.
Saya tidak melihat ada perubahan.
Suasana penerimaan baik.
Ada perintah Pak Jokowi nggak supaya ketemu dengan Golkar?
Secara lisan nggak ada.
Saya nggak tahu suasana batin beliau.
Tapi modal kebersamaan.
Nggak salah dibilang alumni Golkar.
Ya, itu memang benar adanya.
Kenapa yang nggak ambil yang lain?
Yang lain kita memang baru mencoba.
Apakah perlu akan mungkin bergabung dengan KIP?
Ya sama-sama mungkin juga bergabung sama Nasdem kan.
Jadi probability kemungkinan itu masih terbuka.
Provokasinya jangan terlalu tajam.

Nasdem safari politik di tengah isu-isu reshuffle.
Tujuannya apa ini?
Mengkonsolidasikan koalisi tanpa PDI Perjuangan.
Pemimpin itu harus.
Selain untuk menurunkan ketegangan.
Selain untuk edukasi politik.
Meskipun kita beda pilihan.
Gak usah bermusuhan dan.
Semuanya kan satu tujuannya untuk Indonesia.
Menurunkan ketegangan maksudnya berarti memang ada ketegangan.
Di antara koalisinya Pak Jokowi.
gak ada apa apa
Kan tadi Gus Coy yang menyampaikan menurunkan ketegangan. Ya itu jangan sampai kalau lah.
Kalaulah ada, ya itu supaya nggak ada.
Kalau belum jangan sampai terjadi.
Ada. Gitu kan.
Jadi politik Indonesia kata PDIP kan gotong royong.
Harus tetap bergotong royong.
Tadi kata Pak Surya, kerjasama, saling memahami.
Satu, tahap pertama itu memang.
Ta'aruf, saling mengenal.
Mengenal pikiran, mengenal pilihan.
Yang kedua, dengan saling mengenal maka dia memahami.
Karena kepentingannya sama untuk kepentingan bangsa.
Maka ujungnya adalah kemajuan Indonesia.
Oke. Kan begitu. Saya mau tanya ke Golkar.
Sebagai pihak yang menjadi partai koalisinya Pak Jokowi.
Yang didatangi oleh Pak Surya dalam rangka safari politik.
Ini kalau saya lihat Nasdem sedang safari politik koalisi.
Menyolidkan barisan koalisinya Pak Jokowi.
Menunjukkan bahwa koalisinya Pak Jokowi baik-baik saja.
Nana di era multi partai.
Tidak ada kesuksesan tanpa kolaborasi.
Dan kolaborasi ditentukan oleh silaturahmi.
Itu yang dilakukan oleh Bang Surya.
Silaturahmi politik itu sangat penting dalam upaya menciptakan kolaborasi.
Dan politik itu identik dengan kekuasaan.
Politik identik dengan kepentingan.
Sekarang ini belum ada koalisi yang pasti.
Ya, ya. Termasuk KIB berarti.
Dikatakan pasti itu ketika dia sudah mendaftar.
Baru. Sekarang.
Sepanjang belum pendaftaran kepada KPU.
Maka sepanjang itu.
Masih banyak kemungkinan-kemungkinan bisa terjadi.
Itulah statement Bang Surya.
Dan Golkar membuka peluang itu.
Dari dulu saya sudah mengatakan bahwa KIB sangat terbuka.
Untuk partai-partai lain.
Koalisi akan permanen.
Satu periode ketika sudah mendaftar di KPU.
Itu baru resmi.
Itu adalah konstitusi kita.
Nah, oleh karena itu.
Safari politik dalam rangka silaturahmi politik.
Itu akan mencerahkan demokrasi rakyat.
Tidak hanya menurunkan tensi politik yang.
Di era sekarang ini sudah masuk kepada tahun politik. Ya.
Tensi politik, dinamika politik pasti akan tinggi itu.
Itu yang dimaksud oleh.
Gus saya bantu sedikit lah.
Oke, oke Mas Toto, silakan.
Maksudnya sih tadi safari politiknya?
pak surya di tengah istri safa
Fakta yang menurut saya nggak apa-apa kok.
Konflik perbedaan pendapat yang tajam.
Dalam demokrasi biasa.
saya malah takut kalau semuanya harus dibungkus di sana
saya malah takut kalau semuanya harus dibungkus di sana
Dibungkus dalam silaturahmi politik.
Sesuatu yang harus bersifat sama.
Ujung ke ujung gitu ya.
Itu namanya kong kali kong, bukan bagian dari demokrasi.
Yang pertama begini, kita akui terlebih dahulu.
Zakon kabinet tidak ada.
Dalam realita politik kita.
Sehingga dan bahkan kalau kita mau jujur.
Ini buah juga kritik saya kepada Jokowi dan Nasdem.
Jokowi dan Nasdem.
Dibanding periode pertama.
Itu yang menurunkan derajat kualitas dari

Bagaimana menerjemahkan kabinet yang lebih profesional.
Dulu Jokowi sempat membuat aturan.
Walaupun tidak tertulis.
Mengenai tidak boleh rangkap jabatan.

Secara internal membuat aturan itu di periode pertama.
Kedua-duanya di periode kedua ingkar terhadap apa yang mereka buat sendiri.
buahnya adalah setiap reshuffle dan kabinet dilihat secara lebih politis
Reshuffle dan kabinet dilihat secara lebih politis.
Itu yang pertama.
Yang kedua, ini juga normal.
Apa yang disebut dengan open election?
We are entering the open election ketika incumbent tidak bisa maju kembali.
Dulu kita ingat loh.
Ada partainya Bang Nurdin Halid.
Kemudian dianggap inisiator hak angket Senturi.
Padahal partai pendukung koalisinya SBY.
PKS juga berbuat seperti itu.
Jadi ini kodrat dari.

Pemilu yang incumbent tidak bisa maju kembali.
Isu-isu seperti ini termasuk keretakan koalisi.
Itu pasti ada.
Nah, ketiga terakhir, apakah keretakan koalisi tidak boleh terjadi?
Sangat boleh terjadi.
Pertanggung jawaban terbesar dari partai.
Itu bukan terhadap pemimpin koalisinya.
Dalam konteks ini adalah Jokowi.
Nomor satu adalah terhadap konstituennya.
Kalau kemudian misal ya.
Ada yang dirasakan.
Didasarkan pada aspirasi konstituennya.
Dan nilai-nilai yang ada di partainya.
Pemerintahan ini sudah tidak berjalan sesuai track.
Kenapa takut untuk keluar?
kenapa takut untuk kemudian mengundurkan diri
Kenapa takut untuk kemudian mengundurkan diri?
Itu adalah bagian dari demokrasi yang sehat.
Kalau kemudian semua dipaksakan.
Bahwa saya pasti sama, tidak ada kritik.
Itu yang lebih berbahaya buat demokrasi.
Tapi kalau Mas Toto bacaannya ketika melihat
Pak Surya safari politik ke Nasdem.
Ke Gerindra PKB.
Kemudian ke Golkar di tengah isu gonjang.
di tengah isu goncengnya di safari itu dalam waktu satu minggu loh
Safari politik itu dilakukan.
Apa sebetulnya yang bisa dilihat di situ, Mas Toto?
Harus diakui kecerdasan politik seorang Surya Paloh.
Di satu sisi menurut saya.
Ini bagian lanjutan dari pasca pertemuan.
Dengan Pak Jokowi.
Lalu kemudian dilanjutkan pertemuan.
Dengan salah satu partai koalisi.
Artinya dia menunjukkan ada keseriusan.
Ketika berbicara mengenai komitmen politik sampai 2024.
Ada keuntungan secara taktis yang bisa ditunjukkan.
Juga secara tidak langsung.
Kepada dua partai pendukung koalisi perubahan.
Masuk dalam koalisi yang lain.
Kalau kemudian negosiasi.
Terkait dengan cawapres kah, bagi-bagi kekuasaan.
Karena kalau kita lihat bukan hanya ke Golkar.
Sebelumnya Ahmad Ali dan teman-teman.
Datang ke Sekber Gerindra dengan PKB.
Di situ yang ingin ditunjukkan.
Dan kemudian menjadi persepsi.
Memang yang menjadi jangkar dan role.
Surya Paloh dan Nasdem. Oke.
Bang Rifki merasa bahwa Surya Paloh dan juga.
Nasdem sedang menyolidkan barisan koalisi.
Bahwa koalisi baik-baik saja.
Tapi belum juga datang ke PDI Perjuangan.
Pasti akan bersilaturahmi.
Ke PDI Perjuangan. Amin.
Personal antara beliau.
Pak Surya dengan.
Ibu Ketua Umum kami kita tahu.
Hubungan yang cukup panjang.
Mbak Puan malah udah pernah datang ya? Mbak Puan sudah.
Dan sudah mencium tangan.
Kepada Bang Surya.
Sebagai om dari Mbak Puan.
PDI Perjuangan telah memberikan contoh.
Keadaban politik ya untuk itu.
Nah, saya ingin komentar sedikit.
Sekedar cium tangan, cipika.
Cium tangan itu penghormatan.
Cipika-cipiki itu kasih sayang. Kasih Yuk, durasi ini kita durasi. Kasih sayang.
Nah, karena itu.
Kemudian kalau Gus Coy tadi.
Koalisi Indonesia Raya sudah.
Lalu dengan siapa?
Masa kita nih nggak dipandang? Oke.

2014, 2019. Nasdem sama PDIP.
Kita bersama sama dengan elemen.
Partai-partai politik lain mengusung Pak Jokowi.
Dan kita telah memenangkannya.
Sampai dengan detik ini.
Diajarkan oleh Bung Karno dan diteruskan oleh Bu Mega.
Itu tidak pernah berubah dari PDI Perjuangan.
Tapi kenapa PDI belum mengumumkan calon presiden dan wakil presiden?
Selain ini prerogatif Ibu Ketua Umum.
Berdasarkan keputusan Kongres kelima di Bali.
Kami ingin agar pemerintahan ini.
Pemerintahan Presiden Jokowi.
sampai dengan dua ribu dua puluh empat
Kita akan mengalami kemudian dinamika yang tidak mudah.
dalam konteks politik dan ekonomi dua ribu dua puluh tiga dua ribu dua puluh empat
Terlalu dini rasanya.
Kemudian dinamika ini.
Kita berspekulasi siapa calon presiden dan wakil presiden.
Itu menurut PDI Perjuangan terlalu cepat ya.
Masih ada 10 bulan.
Jangan terlalu khawatir.
Dengan ini semua.
Saya sepakat dengan Bang Nurdin Halid.
Putusan gabungan partai politik untuk mengusung calon presiden wakil presiden.
Di meja Komisi Pemilihan Umum Republik Indonesia. Oke.
Jadi kalau menurut PDIP.
Terlalu cepat ketika Pak.
Partai seperti Nasdem sudah mengumumkan.
Merasa ditinggal.
Jangan merasa sendirian. Oke.
Karena KIB udah punya.
Gerindra PKB udah punya.
Karena PDIP sudah punya sendiri.
Karena tafsirnya bisa dibalik.
Berarti kawan-kawan ninggalin PDI Perjuangan dong.
Kalau kita baper, bahaya bangsa ini.
Bangsa ini jangan dibangun dengan cara baper.
Padahal kita ingin diajak PDIP.
Pak Surya dengan Bu Mega nanti ketemu.
Membawa pesan. Setelah ini apa tanggapan dari teman-teman mahasiswa?
Sebagai pemilih muda.
Teman-teman mahasiswa nanti bisa mengkritik.
Dan juga bertanya kepada para narasumber.
tapi jangan kemana mana
Tetap bersama kami di Political Show.